Gimana coba gue bisa menuhin kebutuhan gue sehari-hari?
Gue sebenarnya butuh banget kerjaan ini.
Karena gue bener-bener gak punya uang sedikit pun.
Sebenarnya gue kasian juga sih sama batu bata.
Tapi dia aneh juga sih.
Udah tahu dia butuh pekerjaan buat dapat penghasilan.
Tapi malah gak berhenti-berhenti bikin ulah.
Gini nih, kalau anak manja mau sok mandiri.
Ya udah deh, Pak.
Sumpah ya, kita udah bolak-balik ke sana, ke sini.
Tetap aja gak ada pangeran.
Capek banget tau.
Kebetulan saya dekat Rasuna Said.
Aku tuh boleh numpang tinggal di rumah kamu aja.
Udah bersyukur banget.
Aku tuh gak mau ngerepotin kamu terus ya.
Nanti kita ketemu di rumah.
Bu Nawang hati hati di jalan ya.
Jangan-jangan suara yang kudengar kemarin di rumah Lydia.
Bener kalau itu suaranya Nawang.
Kalau sampai memang benar Nawang tinggal di rumah Lydia.
Berarti Lydia sudah mulai berani bohongin aku.
Pak Alex belum pulang, Pak.
Iya, Bu Nawang, tadi saya udah sempat keluar kantor.
Ngambil laptop ini yang ketinggalan.
Bu Nawang sendiri kenapa balik ke kantor?
Apa ada yang ketinggalan juga?
Karena mau saya kerjakan di rumah.
Yaudah saya permisi, saya duluan, Pak.
Bukannya saya mau tahu.
Tapi tadi saya dengar.
Pembicaraan Bu Nawang di telepon.
Apa benar Bu Nawang numpang tinggal sekarang?
Memangnya rumah Bu Nawang.
Kalau aku bilang ke Pak Alex.
Aku takut ini akan sampai ke Pak Remon.
Padahal kan Lydia pernah berpesan.
Kalau Pak Remon tuh nggak boleh tahu.
Oh iya Pak, saya tinggal di rumah teman saya.
Sementara ini, Pak.
Karena rumah saya lagi direnovasi.
Maaf pertanyaan saya tadi.
Karena memang biasanya.
Saya selalu peduli dengan kehidupan karyawan di sini.
Kalau saya boleh tahu.
Rumahnya temen Bu Nawang.
Itu di mana ya?
Kalau terlalu jauh dari sini.
Takutnya akses bolak-balik ke kantor.
Jadi bermasalah buat Bu Nawang.
Rumah teman saya.
Di daerah Mampang, Pak.
Jadi nggak jauh dari kantor.
Naik angkot ke sini.
Dan pulang ke sana juga.
Rumah Lydia memang bukan di Mampang.
Tapi kenapa aku nggak yakin benar dengan jawaban Nawang?
Ditambah lagi dia nggak bicara jujur soal status kontrakannya.
Sepertinya ada yang lagi disembunyiin sama Nawang dariku.
Oh iya, terus.
Gimana pembicaraan Bu Nawang dengan Pak Raymond tadi?
Apa ada gelagat?
Pak Raymond mau mengembalikan investasinya di perusahaan ini.
Tadi kan saya sempat nyinggung masalah ini ke Pak Remon.
Saya pulang duluan ya, Pak.
Aku harus ikutin Nawang ke mana dia pergi.
Hanya untuk meyakinkan diriku.
Supaya gak penasaran.
Nama restoran bisa jadi jelek.
Restoran ini terkenal dengan pelayanan yang sangat baik.
Ya udah, Bapak jangan marah-marah dong.
Kok Bapak belain dia sih?
Saya tuh hafal banget tamu-tamu model kayak dia.
Pesennya sedikit, wifi nya seharian.
Berdasarkan pengalaman saya, Pak.
Yang bikin restoran kita rugi.
Makanya saya sengaja aja, Pak, bilang ke dia kalau ada minimum order.
Kalau dia pesennya banyak.
Kan restoran kita yang untung.
Denger ya, Pangeran.
Di sini sudah ada peraturannya.
Sekarang juga kamu saya pecat.
Nama restoran bisa jadi jelek gara-gara kamu.
Gue bisa menuhin kebutuhan gue sehari-hari.
Gue sebenarnya butuh banget kerjaan ini.
Karena gue bener-bener gak punya uang sedikit pun.
Sebenarnya gue kasian juga sih sama batu bata.
Tapi dia aneh juga sih.
Udah tahu dia butuh pekerjaan buat dapat penghasilan.
Tapi malah gak berhenti-berhenti bikin ulah.
Kalau anak manja mau sok mandiri.
Ya udah deh, Pak.
Berdasarkan pengalaman saya, Pak.
Pegawai kayak kita sih dikasih tiga kesempatan.

Satu kesalahan.
Kan masih ada dua kesempatan lagi, Pak.
Ya, jangan pecat saya, Pak.
Kamu itu kerja di sini baru sehari.
Udah bikin banyak masalah aja.
Pak, please dong Pak, jangan pecat saya.
Saya butuh pekerjaan ini, Pak.
Pengalaman saya kan udah banyak.
Di sini yang atasan siapa? Saya atau kamu?
Sekarang kamu pergi dari sini.
Lepas seragam kamu.
ngapain mesinnya disini
ngapain mesinnya disini
Kalau Pak Billy bakal bener-bener.
Mecat batu bata.
Gue jadi gak tega liatnya.
Gue harus bantuin batu bata atau nggak usah?
Bu Nawang, untung saya datangnya on time.
Jadi begitu Bu Nawang keluar.
Saya sudah sampai di kantor Bu Nawang.
Pak Regar, ngapain repot-repot jemput saya?

Kita kan rumahnya udah gak deket, Pak.
Yang ada Pak Regar bulak balik.
Jadi repot kan, Pak?
Gak apa-apa, gak masalah buat saya, no problem.
Saya sengaja nganterin Bu Nawang.
Jemput, nganter ke rumah.
jemput nganter ke rumah rizky
Cari-cari kontrakan deket situ.
Cepetan kamu ikutin motor itu, jangan sampai hilang jejak.
oh baik pak
Girls, itu pangeran.
Itu di situ.
Ah, kalian lama banget.
Lo mikir dong, pangeran kan taunya lo beneran buta.
Ntar gimana kalau pangeran ngeliat lo jalan ngejar-ngejar dia?
Iya juga sih.
Tuh kan My Prince udah hilang.
Buruan, buruan, gue gak mau kehilangan jejak My Prince.
Kenapa sih nyosor?